Kerajaan. Kedua sahabat itu saling mencintai dan tak terpisahkan.
Mereka bermain bersama, makan bersama, belajar bersama.
Dan selalu ada untuk satu sama lain.
Kalian berdua seperti satu jiwa dalam dua tubuh.
Kami akan selalu tinggal bersama selama lama lama lama lamanya.
Tapi apa yang akan kau lakukan ketika kau jatuh cinta dan menikah?
Iya, suatu hari dua pria muda akan datang menikahi kalian.
Mereka akan membawa kalian ke negeri mereka yang terpisah.
Di mana kalian akan hidup bahagia.
Kalian mungkin tidak bertemu selama berbulan bulan atau bahkan bertahun tahun.
Kalau pernikahan akan memisahkan kami, kami tidak akan menikah.
Kami tidak akan menikah.
Tidak ada pemuda yang bisa memisahkanku dari sahabatku.
Ya, cinta adalah hal yang cukup unik.
Seseorang tidak pernah tahu kapan dan di mana cinta.
dan tidak akan menyerang
Beberapa tahun berlalu dan suatu hari.
Tersesat di hutan, cinta muncul.
Ini adalah tempat yang sempurna untuk perkemahan kita.
Putri Catherine, aku membawakanmu mawar ini.
Kau menyukai aroma mawar, bukan? Aku.
Aku akan menyimpannya di tendamu.
Aroma mawar ini akan terus tercium untukmu.
Mora, mari kita masuk lebih dalam ke hutan dan melewati bukit itu.
Ada orang di sana.

aku akan mencari panggilan ilario
aku akan mencari panggilan ilario
Aku, maksudku aku tidak.
Akan menyakiti.
Aku Pangeran Ilario, dan aku tersesat.
Aku.
Putri Catherine dan dia adalah temanku Nona Mora.
Selamat datang di negeri kami.
Sangat senang bisa berkenalan denganmu.
Mereka membawa Pangeran Ilario ke kerajaan.
Dan yang terjadi selanjutnya adalah hari-hari penuh kegembiraan untuk pesta menghormati tamu kerajaan.
Mereka bertiga, Mora, Catherine, dan Ilario, bahagia bersama satu sama lain.
Sesuatu yang aneh sedang terjadi.
Debaran kecil di hati mereka yang datang hanya ketika cinta mengetuk.
Untuk pertama kalinya, ada orang ketiga di antara dua teman.
Keduanya memiliki cinta mereka untuk Ilario sebagai rahasia suci.
Rahasia pertama mereka satu sama lain.
Tetapi semua cinta tidak terbalas.
Dan kesedihan besar menimpa salah satu dari mereka.
Lino, Ilario akan menyukai stylo bertatakan berlian ini, bukan?
Dia memang akan menjadi pria yang paling malang jika dia tidak bisa menghargai hadiah yang dipilih oleh wanita yang paling mengagumkan.
Wanita paling mulia di seluruh dunia.
Oh, terima kasih banyak.
Aku sangat senang kau menyukai hadiah kecilku.
Aku akan menjadi pria paling malang di dunia jika aku tidak bisa menghargai hadiah yang dipilih oleh wanita yang paling mengagumkan dan paling mulia di seluruh dunia.
Kau terlalu baik.
Aku hanya bersikap jujur.
Hati Catherine pecah menjadi ribuan keping luka dan juga duka.
Tapi hati Mora dan Ilario melonjak dalam cahaya cinta.
Mereka tidak tahu apa-apa tentang kesedihan Catherine.
Mereka bahkan tidak menyadari lagi bahwa aku tidak bersama mereka.
Apa yang bisa aku lakukan untuk menenangkan hatimu yang sakit?
Berpura-pura bahwa hatiku tidak sakit sama sekali.
Aku harus melakukan ini untuk dua orang yang paling aku cintai.
Aku tidak akan membiarkan kesedihanku mengganggu kebahagiaan mereka.
Pangeran segera meminta orang tua Mora untuk menikahkan Mora.
Aku berjanji bahwa aku akan mencintai Lady Mora selamanya.
Kebahagiaannya akan menjadi kebahagiaan hidupku.
Dan aku akan menghargainya seperti bunga matahari menghargai sentuhan matahari.
Mora seperti putri kami juga.
Kami orang tua yang diberkati bisa melihat pria yang sangat mencintai putri kami.
Kami memberi izin untuk pernikahan.
Oh, Mora sayangku.
Tidak ada hari yang lebih bahagia daripada hari ini.
Aku ucapkan selamat.
Selamat ya, Mora.
Bayimu telah tumbuh, Ibu.
Ayolah, banyak sekali yang harus kita lakukan sebelum pernikahan.
Dan kita juga harus memiliki perayaan pengumuman, bukan?
Aku akan membuat semua persiapannya.

Dan malam itu ada pesta besar dan indah.
Di mana raja dan ratu bersama perdana menteri dan istrinya.
Mengumumkan pernikahan putri mereka Mora dengan Pangeran Ilario.
Catherine telah membawa hadiah yang indah untuk pasangan bahagia itu.
Hadiah ini untuk kalian berdua.
Karena sahabatku bukan lagi hanya sahabatku.
Dia adalah pendampingmu sekarang.
Ini sangat indah sekali.
Sebuah buku yang memiliki ucapan dari semua orang bijak di dunia.
Dikatakan bahwa buku ini membawa keberuntungan besar bagi orang yang membacanya.
Mulai sekarang sayangku, biarkan semua berkatku menjadi milikmu.
Dan biarkan semua masalahmu menjadi milikku.
Terima kasih banyak.
Catherine, aku sangat menyayangimu.
Jangan bilang aku bukan lagi sahabatmu.
Sekarang ini kau bukan sahabatku lagi, Mora.
Masa kecil kita sudah berakhir.
Dan sekarang ini kau berdiri di ambang kehidupan baru yang sangat indah.
Jadikan aku kenangan bahagia, Mora.
Bukan penyebab kesedihanmu.
ayolah hilario sudah menunggumu
Ayolah.
Ilario sudah menunggumu.
ilario aku sudah menunggumu
ilario aku sudah menunggumu
Catherine sangat berani.
Tetapi hidup akan mengujinya lebih banyak lagi.
Beberapa hari setelah perayaan, Ilario jatuh sakit parah.
Itu terjadi secara tiba-tiba dan sangat parah.
Tidak ada yang tahu apa yang salah dengannya dan kesehatannya memburuk dari hari ke hari.
Mora duduk di sisinya siang dan malam saat Catherine mengawasi dari jauh.
Ingin berada di dekatnya untuk menjaganya.
Tetapi Moralah yang berhak bersamanya.
Ini menghancurkan hati Catherine.
Tapi lebih dari kesedihannya sendiri, Catherine mengkhawatirkan Ilario dan Mora.
Yang dia inginkan hanyalah membuat Ilario sehat kembali dan melihat teman tercintanya bahagia sekali lagi.
Untuk itu, dia akan melakukan apa saja.
Dan dia mendapatkan kesempatannya.
Keesokan paginya, seorang wanita gipsi yang aneh datang ke istana.
Jauh di seberang sana.
Ada sebuah rawa.
Lebih besar dari yang lain di dunia.
Di luar rawa itu tinggal seorang wanita tua yang tahu semua obat untuk semua penyakit yang bisa membuat pria sembuh.
Tetapi hanya seorang wanita dengan jiwa semurni salju yang dapat menyeberangi rawa.
Dan dia harus melakukannya sendirian.
Aku akan pergi, Ibu.
Itu terlalu berbahaya.
Aku yang akan pergi.
Aku akan pergi untuk Ilarioku.
Ilario membutuhkanmu di sini bersamanya, Mora.
Dia akan mati kalau sesuatu terjadi padamu.
Aku akan pergi.
Aku yang akan pergi.
Tidak ketika aku di sini.
Mora membutuhkanmu dan ibu bersamanya.
Kau tahu ini adalah satu-satunya cara.
Aku akan membawa Lino bersamaku ke rawa.
Jadi, dengan berat hati, raja, ratu, perdana menteri, istrinya, dan Mora mengirim Catherine untuk.
dan mereka menemukan obat untuk ilario
Lino dengan senang hati menemani cinta dalam hidupnya dalam pencariannya.
Tapi Catherine terlalu sedih untuk menyadari cintanya.
Segera, mereka menyeberangi hutan dan mencapai rawa yang tak berujung dan menyeramkan.
Putri, aku mohon padamu.
Tolong biarkan aku yang pergi.
aku yang telah mencari ratu
aku akan mencari ratu
aku akan mencari ratu
aku akan mencari ratu
Aku yang telah berjanji, Lino.
Tunggu di sini untukku dan aku akan kembali.
Aku harus kembali untuk Mora dan juga Ilario.
Terima kasih, Lino.
Terima kasih karena selalu ada untukku.
Saat Lino melihat Catherine masuk ke dalam rawa.
Tetapi saat dia memasukinya, lingkaran cahaya keemasan mengelilinginya.
Dan Lino ingat, hanya orang yang memiliki jiwa semurni salju yang bisa melintasi rawa.
Putri Catherine, kau akan kembali karena.
Kau pergi untuk menyelamatkan cinta orang lain.
Karena cintamu untuk temanmu dan pangeranmu lebih besar.
Lebih dalam dari cintamu untuk dirimu sendiri.
Rawa itu tampak tak berujung.
Dan tampaknya di dalam lumpur baunya semua kesedihan dan ketakutan dunia.
Saat bayangan hantu dan makhluk menyeramkan terus datang sebelum Catherine menakut-nakuti kehidupan darinya.
Tapi setiap kali dia berpikir dia tidak tahan lagi.
Dia memikirkan Ilario dan Mora dan dia melanjutkan.
Dia tiba di sungai yang penuh dengan buaya lapar.
Catherine menarik napas dalam-dalam.
Memikirkan Ilario dan Mora lagi.
Dan melompat ke sungai.
Cahaya lingkaran menyebar ke buaya.
Dan mereka semua menjauh saat dia berenang menyeberangi sungai.
Kemudian dia mencapai pintu ayun dari tombak besi.
Tetapi sekali lagi, cahaya cintanya membuatnya melewatinya.
dan cahaya yang muda sangat memiliki
Akhirnya, dia sampai di rumah wanita tua itu.
Wanita itu memberinya makanan dan pakaian segar.
Kau pasti menyayanginya.
Sehingga ingin melewati rawa untuknya.
Dan sahabatku yang akan menikah dengannya.
Kau datang jauh-jauh untuk menyelamatkan cinta temanmu.
Bukankah itu membunuhmu untuk melihat mereka bersama?
Sama, aku ke sini agar aku bisa menjadi orang yang memastikan kebahagiaan mereka.
Apalagi yang diinginkan cinta sejati selain kebahagiaan orang yang dicintai?
Tidak heran kau menyeberangi rawa.
Karena kau memang memiliki jiwa yang semurni salju.
Ini bunga lili kehidupan.
Bawa kembali ke istana dan Ilario akan segera sembuh.
Saat Catherine menggenggam bunga lili.
Dia mendapati dirinya di tempat dia meninggalkan Lino.
Dan bersama-sama mereka kembali ke istana.
Oh, terima kasih, terima kasih.
Terima kasih, Catherine.
Pernikahan Mora dan Ilario dilakukan dengan sangat megah.
Dan keduanya berangkat ke negeri Ilario saat Catherine berdiri dan melihat mereka pergi.
Oh, jantung hatiku.
Andai saja aku bisa menghilangkan kesedihanmu.
Apa kau tahu aspek terindah dari cinta, Ibu?
Kau merasa bahagia ketika orang yang kau cintai bahagia.
Bahwa kebahagiaan Mora dan Ilario memberiku lebih banyak kegembiraan.
Kau tidak perlu khawatir tentangku, Ibu, selamanya.
Catherine sedih, tapi bisa menjadi penyebab kebahagiaan Mora dan Ilario.
Sudah cukup untuk memberinya kekuatan dan kegembiraan.
Dan itulah arti dari cinta sejati.
Bahkan rasa sakitnya menyenangkan.
Cinta sejati seperti itu bisa dengan siapa saja.
Orang tua kalian, saudara kalian, teman kalian, hewan peliharaan kalian.
kau tidak perlu menghilangkan kesedihanmu